Dulu, para pemuda bersatu menyuarakan aspirasi dalam sebuah organisasi.
Kini, semangat juang itu harus tetap ada karena masa depan bangsa ada di tangan kita.
Bangkitlah pemuda-pemudi Indonesia, lebur perbedaan menjadi kekuatan.